Sebentar lagi kemeriahan seperti ini akan kembali menyemarakan kota Hong Kong.
Salah satu pesta olahraga kelas dunia, Hong Kong Sevens, akan kembali digelar di sini.
Hong Kong Stadium ini saat ini memang masih tampak sepi.
Namun pada tanggal 31 Maret nanti, stadion ini akan dipenuhi oleh puluhan ribu orang yang menyaksikan pertandingan Rugby Sevens.
Tim dari 17 negara akan berlaga di ajang internasional ini.
Dan bagaimana antusiasme untuk menyambut event Rugby 7 ini?
Saya sudah bersama dengan CEO Hong Kong Rugby Union, Mr. Robbie McRobbie.
How are you today? Great.
bagus terima kasih banyak telah menghadiri saya
You must be very excited to welcome the event Rugby Sevens after 3 years, no event in Hong Kong.
We are absolutely over the moon to have the Sevens back.
It's been more than three very, very long.
Years. We did have an event in November with just the men's.
Team. It was great to get that done, but it was mainly a Hong Kong.
Crowd. So this time, no restrictions. We're back to normal, and we look forward to welcoming old friends and new friends from around the world back to Hong Kong, back to the Sevens for a great tournament.
Hong Kong Sevens bukan sekedar ajang olahraga biasa.
Bagi penggemar rugby, pertandingan ini adalah laga kelas dunia.
Sementara bagi penyuka kemeriahan, Hong Kong Sevens adalah waktunya berpesta.
apa artinya sevens rugby ini untuk komunitas hongkong dan juga dunia internasional

Hong Kong's Mardi Gras.
It's the carnival for our city.
Regardless of whether or not you are a big rugby fan.
It's the one time when everybody comes.
Community, the grassroots.
It unites everybody.
We let our hair down, we have a good time.
Hong Kong Sevens digelar setahun sekali selama 3 hari pada akhir pekan terakhir bulan Maret atau awal bulan April.
Tahun ini pertama kalinya tim wanita ikut berlaga.
I think for us, it's definitely having the women's team.
We'd never, this is the first time. The first time. The
The 12 core World Sevens Series women's teams and the 16 men's teams have.
Come together in a completely combined tournament over the course.

It's a lot of rugby.
akan menjadi tiga hari yang sangat berkumpul
Packed days, but it also means that from the Hong Kong China
Point of view, our men's and women's team will both be playing throughout the weekend here in the stadium.
So we're also really excited about that.
Certainly, I'd like to see a final.
Between Hong Kong.
Men and women and GB.
And women. That for me would be a dream scenario.
Hampir 30 ribu tiket Hong Kong Sevens telah terjual.
Dengan dicabutnya semua aturan perjalanan masuk ke Hong Kong,
Ajang ini diharapkan semakin menarik pendukung dari luar negeri.
Setelah tahun 2020.
Hong Kong Sevens akan pindah dari Hong Kong Stadium ke stadion yang baru.